Sejumlah kalangan menyebut langkah Polri memproses hukum laporan tiga institusi atas koordinator Kontras Haris Azhar sebagai sebuah tindak kriminalisasi.
Namun Polri menyatakan itu justru sebuah langkah untuk menghormati hukum.
Di luar pro kontra ini, benarkah Haris Azhar sepatutnya diapresiasi sebagai whistleblower untuk aksi bersih-bersih internal ketiga institusi dari oknum yang menyimpang?
Kami akan mengulasnya. Sudah hadir bersama saya di studio malam hari ini ada Haris Azhar, Koordinator Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan Kontras.
Mas Haris, terima kasih sudah datang di sini. Kemudian ada juga Pak Slamet Pribadi, Kombes Pol Slamet Pribadi, Kepala Bagian Humas BNN.
Mas Slamet, selamat malam. Dan juga ada Ibu Lili Pintauli Siregar, Wakil Kepala Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Dan juga melalui sambungan telepon, kita sudah juga bergabung dengan Kombes Pol Martinus Sitompul, Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Polri.
Selamat malam, Pak Martinus.
Selamat malam, Bu Putri.
Ya, Pak Martinus, di sini ada Ibu Lili, ada Pak Slamet, ada Mas Haris, mungkin ingin menyapa dulu.
Malam, Pak Agustinus, apa kabar?
Kabar baik, selamat malam Pak Slamet, selamat malam Mas Aris, selamat malam Bu Lili Siregar.
Oke, iya. Nanti saya akan ke Pak Martinus, tapi sekarang saya mau ke Pak Haris dulu.
Ke Mas Haris dulu. Mas Haris, ini sudah seminggu lebih bergulir ya.
Liar sekali sekarang. Apa yang sekarang ada di pikiran Anda?
Saya senang semua masyarakat mendiskusikannya.
Ini yang memang Anda harapkan ketika Anda pertama kali merilis.
Bukan mau.
Mencari perhatian publik bukan, tapi ini konsekuensi, perhatian publik itu konsekuensi.
Kalau saya sudah hampir 20 tahun kerja di bidang advokasi hukum dan hak asasi manusia.
Jadi memang menurut saya, ya saya ingin mendorong bahwa ada perubahan perbaikan gitu.
Jadi waktu saya merilis tulisan tersebut.
Saya sudah punya informasi itu kan 2 tahun.
Saya rilis itu dengan tujuan-tujuan supaya negara bisa merespon dan memperbaiki, termasuk institusi yang disebut.
Atau memang jika ditemukan aparat-aparat gitu ya.
Sekalipun responnya jadi bumerang justru.
Soal saya dikriminalisasi?
Iya, saya sudah memikirkan bahwa saya bakal dikriminalisasi.
Saya memikirkan bahwa ini mungkin saya bisa dibunuh.
Gara-gara ini. Saya bakal Tama S. Langkun misalnya waktu itu di waktu merilis Rekening Gendut dia juga dibacok.
Jadi memang banyak, saya sudah tidak bisa hitung lagi.
Banyak banget orang yang mendukung saya, tetapi juga minta saya berhati-hati.
Saya insya Allah mudah mudahan saya berhati hati.
Tapi saya juga tetap ingin kasus ini bisa maju terus ya soal.
Soal narkoba tadi itu bisa diberantas.
Karena saya kesian sama.
Pak Slamet dan kawan-kawan kerja keras tapi barangnya masuk terus.
Ini kan nggak sesuai sama statementnya presiden.
Katanya kejahatan luar biasa.
Sampai kapan luar biasa?
Nanti takutnya yang luar biasa ini bisa jadi biasa biasa aja nanti.
Pak Martinus, dikatakan kriminalisasi.
Saya mencatat tidak hanya Mas Haris yang mengatakan itu.
Ada puluhan akademisi menyatakan ini kriminalisasi.
Ada puluhan advokat.
Dari Peradi menyatakan ini kriminalisasi.
Jadi apa ini sebenarnya, Pak Martinus?
Begini, pemahaman kriminalisasi itu kan kalau tidak ada pasal.
Kemudian dibuat pasal untuk mengkriminalkan seseorang.
Tapi ini bukan kriminalisasi.
Ini ada pasal penghinaan, pasal pencemaran nama baik.
Ada pejabat Polri yang terima 90 miliar.
Sehingga mereka diwakili oleh satu orang.
Saya kira ini kan bagian dari satu proses penegakan hukum.
Bagi mereka yang katakanlah mereka yang memiliki kebebasan.
Kita memiliki kebebasan.
Tapi kebebasan dalam berbicara, berpendapat.
Tentu harus bertanggung jawab atas kebebasan yang kita berikan.
Jadi ini adalah bagian dari yang diadukan oleh yang mewakili pejabat Polri.
Kemudian ada juga pengaduan dari TNI.
Kemudian ada pengaduan dari BNN.
Tentu sebagai lembaga yang
Melakukan proses penegakan hukum.
Kita melakukan proses penegakan hukum.
Tapi Mbak Putri.
Saat ini sekarang masih dalam proses penyelidikan.
Artinya kami masih melakukan mengumpulkan fakta fakta informasi.
Kemudian menentukan siapa nanti akan menjadi saksi.
Kemudian siapa yang menjadi ahli.
Itu yang kita lakukan.
Ada satu penelusuran oleh.
Yang diperintahkan Pak Kapolri untuk menindaklanjutin informasi yang disampaikan Mas Haris.
Progresnya sejauh apa?
Ya, ini kan masih bekerja.
Ini kan terkait dengan apa yang disebut di dalam surat dari oleh Mas Haris.
Sehingga ini secara internal ini dilakukan penelusuran.
Ini kan bekerja dari Propam maupun Itwasum.
Jadi saya kira ini bukan kriminalisasi.
Saya kira ini adalah satu proses penegakan hukum.
Bagi mereka yang memberikan informasi tetapi tidak berdasar fakta.
Sumir, prematur kata Bapak Kapolri.
Tentu kemudian ada hak orang untuk melakukan.
Katakanlah klarifikasi, melakukan upaya-upaya proses penegakan hukum.
Oke, jadi kalau misalnya sekarang kita memberikan masyarakat umum memberikan informasi.
Membuka informasi tapi tidak berdasarkan fakta, sumir dan segala macamnya.
Berarti bisa kena pasal itu ya, Pak?
Saya kira ini kan bagian.

Tidak semua tentu dalam hal menginformasikan.
Orang kalau menginformasikan, Mas Haris mencontohkan ada seorang yang melakukan laporan kehilangan sepeda motor.
Kemudian harus polisi yang mau mencari pelakunya.
Betul pelaku tapi di situ kan bisa dicatat.
Siapa saksinya, di mana kejadiannya, siapa orangnya, barang buktinya apa.
Itu kan sangat jelas.
Kalau 90 miliar, bagaimana transfernya, per kurir kah, tunai kah, gimana?
Tapi sebenarnya Pak Martinus kalau misalnya dilihat ya.
Pernyataan misalnya mengatakan aparat hukum ada kemungkinan bisa terkait dengan perdagangan narkotika.
Ini juga pernah disampaikan oleh Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Bisa pemerintah, bisa TNI.
Kemudian juga ada Pak Fatur Rahman, ini direktur, salah satu direktur di BNN juga.
Keterlibatan hukum bisa terjadi termasuk BNN dan kepolisian.
Jadi.
Ya, jadi itu seperti hal yang biasa disampaikan oleh banyak pejabat institusi terkait juga, Pak Martinus.
Apa karena angkanya disebut makanya sekarang?
Mbak Putri, dari awal kami sudah menyampaikan.
Ini terima kasih Mas Aris sudah memberikan.
Ini masukan bagi kami.
Ini malah kemudian Pak Kapolri merespon dengan menugaskan Pak Kadifumas maaf untuk melakukan komunikasi.
Ingin mendapatkan informasi yang lebih dari apa yang tertulis.
Namun ternyata sama.
Sehingga kemudian Pak Kapolri kemudian menugaskan Irwasum dan Kadif Propam untuk menindaklanjuti.
Menelusurinya itu secara internal.
Kan itu sangat 90 M ada dua kasus.
Sehingga dua kasus pada saat berhubungan dengan Freddy itu yang dilakukan penelitian.
Nah, penelusuran ini yang dilakukan.
Begitu, Mbak Putri.
Oke, baik. Yang menarik juga kemarin hari Jumat Mas Haris di depan istana bilang terima kasih kepada Pak Jokowi dan juga Pak Buas.
Yang merespon ini dengan baik.
Dan saya dengar juga.
Mas Haris juga kooperatif.

Kenapa tetap ini masih dilaporin.
Iya, masih dilaporkan itu agak-agak.
Pada saat broadcast pertama itu meluncur.
Kata dia ini, saya penelpon yang pertama.
Saya hanya konfirmasi, benar nggak ini broadcast.
Kan biasanya banyak tuh broadcast yang Ditambah-tambahin ya.
Dia jawab tegas, iya betul.
Tanya ada yang konkret nggak, Kang?
Saya hanya menerima seperti itu.
Tapi bagaimanapun juga informasi dari beliau ini adalah informasi yang harus kita olah.
Kemudian BNN merespon dengan cepat, Pak Buas.
Kemudian ada tim-tim sudah ketemu dengan beliau juga.
Saya sudah komunikasi langsung.
Tim dari BNN sudah ketemu dengan beliau.
Pak Buas mengapresiasi apa yang beliau sampaikan.
Terus kenapa dilaporin, Pak?
Ya, perbuatan Hilaf, hilaf.
Kan perbuatan hukum.
Harus dipertanggungjawabkan secara hukum.
Enggak apa-apa, kita main di hukum.
Kompak aja karena tiga institusi ini, ayolah, oke lah, BNN juga dukung.
Ya, kira-kira begitulah.
Oh, kira-kira begitu juga.
Ya kan itu kan perbuatan hukum.
Harus kita selesaikan dengan cara hukum.
Tapi sekarang kemudian kan Pak Buas juga mengundang masyarakat untuk memberikan informasi.
Nah, sekarang bagaimana memastikan bahwa mereka itu juga tidak kemudian diperlakukan hal yang sama seperti Mas Hari?
Apa karena itu bisik-bisik informasinya rahasia gitu?
Seseorang yang memberikan informasi, memberikan laporan, pengaduan, itu ada mekanisme yang cepat.
Artinya apa? Siapa sedang berbuat apa, apa sedang diapakan, kapan, di mana, bagaimana caranya.
Itu jelas sekali, meskipun ada standar minimal, tidak harus detail.
Nanti kita mengembangkan.
Apa yang disampaikan Kang Aris itu terlalu umum.
Nah, jadi harus digali lebih besar lagi.
Terlalu umum dan ke media, mungkin itu masalahnya.
Langsung dijebloskan ke dalam media yang besar menjadi viral.
Masalahnya ini rame di publik.
Saya menduga bahwa institusi institusi ini keberatan hal ini didiskusikan di masyarakat.
Tapi menurut saya kalau orang.
Hal yang sudah biasa itu sudah kayak rahasia.
Betul, justru tulisan saya bukan butuh verifikasi, justru tulisan saya memverifikasi apa yang dipikirkan publik.
Kalau misalnya hal-hal itu selama ini bisa lolos gitu, misalnya sekarang narkoba masih masuk lancar.
Luar biasa jalurnya gitu kan.
Sering saya sampaikan bahwa indikator maraknya atau sepinya peredaran gelap narkotika dan penyalahgunaan ada tiga.
Pertama pada pelakunya, pada penjahatnya, pada sindikatnya.
Yang kedua kepada penegak hukum dan penegakan hukum.
Masih backing nggak? Serius nggak menangani?
Yang ketiga, indikator yang paling penting lagi ini adalah indikator pada konsumennya, pada pengguna, pada penyalahguna.
Kalau konsumen ini pada pengguna masih membutuhkan narkotika saja, itu bandar itu terus.
Ada teori supply and demand, permintaan dan penawaran.
Ketika permintaan ini meningkat, maka penawaran.
Jadi kalau kita hanya berbicara dari sisi pelaku saja kurang pas.
Jadi indikator tiga-tiganya itu harus disambung menjadi satu.
Bu Lili, kalau misalnya melihat kasus Mas Haris ini bagaimana? Posisinya mestinya seperti apa?
Ya, kalau dari sisi LPSK.
Justru orang-orang seperti Mas Haris ini harus segera dilindungi.
Apalagi undang-undang kita sudah tegas menyebutkan di pasal 5 ayat 3.
Tidak hanya saksi, tidak hanya pelapor, tidak hanya saksi pelaku bekerja sama.
Tetapi juga orang-orang yang mempunyai informasi dan memiliki informasi penting dalam sebuah peristiwa pidana diketahui.
Walaupun dia tidak melihat sendiri, tidak mendengar sendiri, misalnya tidak mengalami sendiri.
Tapi dia punya info untuk itu, maka undang-undang sudah harus memberikan perlindungan kepada yang bersangkutan.
Juga di pasal 10 juga menyebutkan bahwa.
Jadi secara syarat semuanya sudah memenuhi?
Sudah memenuhi untuk itu.
Jadi LPSK memang sudah mencoba membangun tim untuk jika ternyata Mas Haris dan teman-teman yang memang membutuhkan perlindungan.
Kita gerak cepat karena memang pemberian perlindungan itu sifatnya adalah sukarela.
Maka kita mencoba menawarkan itu kepada Haris dan teman-temannya.
Posisinya adalah orang yang mengetahui informasi penting.
Tapi dia bukan mengalami, bukan melihat dan bukan mendengar.
Tetapi juga mempunyai informasi untuk itu.
Jadi memang di pengembangan pasal 5 itu dari Undang-Undang 13 ke Undang-Undang 31, jadi orang-orang seperti ini bisa diraih.
Kalau dulu kan hanya saksi, pelaku, pelapor.
Sekarang bukan pelapor saja.
Oke, apakah sekarang Polri misalnya ingin dan mau bekerja sama dengan Haris Azhar yang kemudian bisa dilihat punya memiliki informasi?
Sekalipun tadi Pak Martinus sudah menyatakan ini sumir.
Sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN.
Saya sebenarnya berterima kasih kepada Saudara Haris kalau itu.
Ya, karena kita berkomitmen, kita harus.
Bersihkan, ya. Bersihkan oknum-oknum dari siapa pun.
Yang ada di BNN ini harus bersih.
Saya masih dengan tiga narasumber di studio.
Ada Mas Haris Azhar, kemudian ada Pak Slamet Pribadi dan juga Ibu Lili dari LPSK.
Mas Haris, Anda mengatakan ada pernyataan di salah satu media online.
2 hari lalu ketika Jumat di istana Anda mengatakan.
Saya masih punya data lengkap yang Anda simpan dan mau dibuka jika Presiden memberikan dukungan.
Sudah ada sinyal dukungan belum?
Karena kan sebelum Anda membuka ini kan udah kontak dengan Johan Budi waktu itu.
Sekarang setelah dirilis.
Nelfon saya lagi.
Gak ada kabar lagi?
Jadi gini, informasi yang saya buka ke publik Kamis malam minggu lalu itu kita kembangkan, saya kembangkan.
Tidak hanya saya dan beberapa ada banyak teman-teman yang sedang mengembangkan itu.
Kita juga verifikasi ke banyak fakta fakta kerja dari Mabes, dari BNN.
Dari pihak TNI juga kan ada kasusnya si Serma S.
Jadi setelah kita baca lagi, ternyata kita menemukan lebih banyak lagi hal yang dari apa yang saya sampaikan.
Jadi kalau ada orang yang terutama dari misalnya Pak Buas atau siapa pun gitu dari pihak negara yang minta.
Minta soal data-data itu dilengkapi, itu nggak ada masalah.
Akan Anda berikan?
Bisa diberikan, tapi sekali lagi ini bukan bukti, ini informasi.
Ini partisipasi saya sebagai rakyat, sebagai warga gitu.
Saya dijamin kerja saya oleh konstitusi dan undang undang kalau kita mau bicara hukum.
Saya kerja saya ini dan kerja teman teman di Kontras itu kita selalu ngecek aturannya.
Kalau misalnya tidak ada aturannya, konsekuensinya apa.
Itu semua kita selalu perhitungkan.
Nah, jadi kalau misalnya saya mau memberikan, saya mau tanya respon negara seperti apa.
Saya hormat setinggi tingginya buat BNN, TNI, Polri, Kumham yang saya dengar juga sudah bikin tim di dalam mereka masing-masing.
Tapi ini masalahnya adalah masalah gurita mafia.
Jadi ini bukan soal mohon.
Maaf, kelakuan personil oknum tertentu saja yang didisiplinkan dan ujungnya paling berat dipecat.
Ini bukan masalah itu.
Ini masalah yang apa namanya istilahnya kompartemen, saling punya bagian masing-masing dan saling nyambung menyambung dan kontributif satu dengan yang lainnya.
Hingga akhirnya kejahatan narkoba ini terjadi.
Anda mengatakan mengerikan dari hasil pengembangan yang Anda lakukan atau bagaimana?
Dari hasil yang saya pengembangan yang saya lakukan juga dampak buruknya.
Bayangkan saja narkoba yang begitu memuakkan, menyakitkan, dan ngerusak.
Ternyata itu dia berkeliaran di negeri ini bebas tunggang langgang.
Jadi oleh karena itu penting ada satu kepemimpinan yang konsolidatif.
Semua institusi ini pimpinannya itu ada di presiden.
Nah, saya yakin betul ya, masyarakat, saya dan banyak teman-teman warga negara pengen betul melihat ini terkonsolidasi.
Mari Bapak Ibu yang ada di TNI, BNN, Polri, Kumham, Bea Cukai, Perdagangan.
Bersama lembaga lembaga pengawas, ombudsman, LPSK, dan lain lain.
Ayo ini duduk bareng-bareng, masyarakat perwakilannya siapa duduk bareng-bareng.
Kita urai ini sama-sama.
Informasinya banyak, ada.
Masyarakat yang mau ngasih informasi banyak.
Masalahnya sekarang jangan masyarakat kasih informasi terus dikriminalkan.
Pak Martinus masih bersama kami.
Pak Martinus, Mas Haris barusan menyatakan bahwa dari informasi yang pertama kali.
Ia dengar dari Freddy Budiman, kemudian sekarang tim internal dari Mas Haris.
Dari Kontras, teman-teman Kontras melakukan pengembangan dan menemukan banyak data.
Apakah Anda ada kemungkinan untuk bekerja sama, mungkin meminta data itu dari Haris Azhar?
Dari teman-teman Kontras. Tapi ini sekali lagi juga informasi.
Karena tadi Anda sudah mengatakan bahwa informasi jika dinilai sumir bisa dikriminalisasi.
Ya, Pak Martinus.
Ya, apa pertanyaan Anda apa?
Iya, apakah ada kemungkinan Anda bekerja sama sekarang dengan Haris Azhar dan teman-teman Kontras?
Yang juga sekarang sudah memiliki data-data pelengkap.
Saya kira Pak Kadif Humas ya diperintah Pak Kapolri kemudian bertemu.
Itu adalah untuk meminta data tambahan.
tapi karena memang data yang disampaikan pada hari sabtu yang lalu
ini sudah dikirimkan oleh pak fumas
Hari Sabtu yang lalu.
Yang lalu adalah masih sama.
Sehingga dan di beberapa media Mas Haris dan sekarang juga Mas Haris juga menyampaikan bahwa.
Ada data, itu sifatnya informasi.
Saya kira pengertian data dan informasi kan memang berbeda.
Informasi itu adalah satu data, tetapi informasi-informasi itu yang diolah itu adalah menjadi data.
Itu secara akademik mengatakan seperti itu.
Kalau hanya satu saja informasi, tapi ada beberapa informasi yang diolah.
Kemudian menjadi informasi itu diolah, itu menjadi data.
Supaya kita bisa pisahkan pemahaman itu.
Nah, apa informasi apa pun yang disampaikan oleh saudara Mas Haris nantinya adalah.
Itu bagian yang penting bagi untuk menelusurin.
Tadi ada dua yang dilakukan Polri melalui Itwasum dan Kadipropam menelusurin.
Itu penting untuk menelusurin.
Nah, dalam proses penegakan hukum apa yang dilaporkan oleh rekan-rekan teman-teman TNI dan BNN.
Dan yang mewakili anggota Polri, tentu itu bagian dari proses penyelidikan yang saat ini masih berlangsung.
Itu adalah bagian dari konstruksi hukum, tanggung jawab hukum bagi mereka yang menginformasikan.
Memberitahukan yang sumir.
Seperti itu kondisinya, Bu Putri.
Oke, jadi masih ada chance itu ya, Pak Martinus ya?
Oh ya, saya kira itu kan bagi kita penting.
Nanti apabila pemeriksaan pemeriksaan secara pro justisia dalam proses penyelidikan maupun penyidikan nanti.
Itu adalah dalam rangka untuk mendapatkan data yang lebih akurat.
Nanti kita akan panggil misalnya mantan kepala LP Pak Sitinjak.
Kemudian kita akan meminta keterangan dari mereka pengacaranya.
Nah, secara pro justisia kan kita akan lakukan itu.
Itu bagian dari proses penegakan hukum terkait dengan laporan dari tiga ini.
Oke, Pak Martinus, tapi kan sekarang BNN juga melakukan penyelidikan internal, kemudian Polri, kemudian TNI juga.
Bagaimana memastikan ini semua nanti terangkum dan tidak diredam di institusi masing-masing saja?
Ya, saya kira nanti kan teman-teman media akan bertanya.
Bagaimana perkembangan hasil secara rutin.
Itu bertanya seperti tadi Mbak Putri bertanya, ya saya jawab masih bekerja.
Kan tentu ini ada progresnya, ada perkembangannya, nanti akan bisa disampaikan.
Saya kira tapi kapan waktunya tentu belum bisa kami sampaikan saat ini ya.
Oke, oke, saya ke Pak Slamet dulu.
Pak Selamat, kalau misalnya yang investigasi internal dari BNN itu sudah sejauh mana?
Sudah 2 mingguan ya.
Tim sudah ketemu Kang Aris.
Saya secara pribadi juga sudah komunikasi.
Kemudian karena ini ada proses administrasi.
Maka untuk mengundang Pak Sitinjak itu ada prosedur sampai ke atas.
Dan sepertinya besok Senin jadwalnya Pak Sitinjak.
Pak Sitinjak ya.
Tinggal beliau ini yang katanya sudah janjian nggak tahu kapan.
Kalau dengan Kang Ari nggak ada masalah karena setiap saat bisa komunikasi.
Dan proses awal sudah dilakukan.
Kita tunggu mungkin sebentar lagi ya agak bersabar sedikit.
Nanti akan kita sampaikan ke
Kalau misalnya semuanya Mas Hari sudah kooperatif, Pak Sitinjak sudah datang.
Pokoknya semua yang tersebut di nama itu sudah datang kecuali Freddy Budiman tentu saja.
Mungkin nggak laporannya dicabut?
Yang ke Polri?
Di dalam kasus pidana itu tidak ada kata perdamaian.
Karena pasal itu ya?
Karena pasalnya tidak ada kata perdamaian.
Tapi memang bisa juga misalnya terjadi.
Kemauan politik atau kebijakan strategis dari negara bisa juga terjadi.
Tapi itu
Kasus narkoba, Pak Slamet minta maaf nih.
Dalam banyak kasus penangkapan narkoba, banyak yang 86 juga.
Yang di mana tuh, Bang?
Ada datanya di kantor saya.
Jadi ada beberapa kasus masuk di Kontras.
Kalau di BNI.
Kalau di Binance mah enggak.
Maksudnya di proses pidana.
Proses pidana ya.
Ketangkep pakai narkoba.
tapi itu tidak ada
kalau di bnn
Tapi dipaksa untuk membayar.
Lalu akhirnya tadinya ketangkep tangan akhirnya nggak jadi.
Itu adalah hal yang juga sudah sering kita dengar tentu saja.
Apalagi Bu Lili di LPSK pasti sudah dengar laporan-laporan seperti ini.
Itu indikator kedua di dalam penegak hukum dan penegakan hukum.
Itu salah satu menjadi faktor maraknya peredaran gelap dan penyalahgunaan.
Mungkin mungkin saja terjadi.
Bu Lili, kalau misalnya mendengar sekarang tadi Mas Haris bilang sudah punya data, respon dari Pak Martinus seperti itu.
Apa kira-kira yang, apa saran LPSK untuk Mas Haris sekarang?
Kalau LPSK pasti bertindak untuk memberikan pertama itu pasti perlindungan hukum.
Selain fisik mungkin ya, karena tadi mungkin soal pengalaman-pengalaman Mas Haris dulu mungkin ada ancaman-ancaman.
Sekalipun memang Mas Haris juga mengaku saya udah siap kok gitu kan.
Tapi tetap harus ada kan.
Kita kalau untuk unsur tersebut memang kita lebih prioritas untuk memberikan perlindungan hukum.
Nah, kalau tadi apa dikatakan Mas Haris, sebetulnya banyak pemohon-pemohon LP.
Yang berhubungan dengan perkara tersebut menyatakan hal yang sama.
Bahwa dia juga menceritakan atasannya, ternyata kemudian dia bukan dikriminalisasi malah dipecat sekaligus gitu kan.
Ditahan semua barang bukti yang mau direncanakan untuk diberikan juga malah diambil gitu.
Dan ini yang selalu, jadi misalnya ada bawahan melaporkan atasannya gitu.
Dan itu beberapa case itu ada di LPSK.
Walaupun kemudian terakhir dia menjadi seorang narapidana akhirnya dan dipecat dari kesatuannya gitu loh.
Tapi kalau misalnya ketua LPSK mengatakan LPSK siap memberi perlindungan.
Asal Mas Haris meminta. Mas Haris sudah ada rencana untuk itu belum?
Ini juga kadang-kadang soal prosedur-prosedur begini terlalu teknis ya.
Saya sih kalau personal sama Bu Lili sih alhamdulillah baik lah.
Cuman kadang-kadang saya melihat LPSK itu terlalu teknis gitu.
Bisa terisi baterai kalau memang ada stop kontak.
Menurut saya begini, ada fenomena fenomena yang terjadi publik.
Luas. Harusnya LPSK juga bisa lebih aktif.
Ini bukan hanya saya sebetulnya, ada banyak orang yang memang penting dapat perlindungan.
Dan perlindungan itu bisa ada yang sifatnya hukum.
LPSK dimandatkan oleh undang-undang dan otomatis itu adalah mandat konstitusi.
Ada juga kewajiban kewajiban lain misalnya dari pihak polisi.
Tetapi juga ada perlindungan lain yang namanya misalnya perlindungan politik dan perlindungan sosial.
Artinya perlindungan politik kalau misalnya kepemimpinan politik hari ini tegas jelas.
Saya sekali lagi mendesak betul kepada pihak istana.
Sama sekali tidak ada respons sejak.
Misalnya begini, presiden suka bilang ini narkoba ini kejahatan luar biasa, ya kan?
Pak Selamat suka mengutip omongan presiden.
Nah, menurut saya luar biasa itu bukan hanya sekedar terus berulang.
Tetapi juga harus berani melihat sisi sisi lain.
Saya orang yang menaruh hormat pada BNN.
Tetapi juga BNN dia tidak lepas dari kelemahan kan Pak.
Yang juga harus dibantu gitu.
Nah, oleh karenanya masyarakat bisa membantu.
Jadi sebetulnya proteksi terhadap saya, proteksi terhadap banyak saksi yang lain.
Itu akan terjadi dan terbangun jika kasus membongkar mafia narkobanya juga berjalan.
Di mana orang lama-lama berpartisipasi, turut serta.
Dan yang pasti kan orang merasa mendapat jaminan keamanan dulu kan ketika ia.
Di dalam undang undang narkotika itu pelapor itu wajib diberikan perlindungan.
Oleh penerima laporan, oleh penegakan hukum.
Karena informasi yang dia dapat itu di dalam soal narkotika itu sangat membahayakan.
Kalau misalnya Mas Haris di sini termasuk pelapor tidak?
Sayangnya belum jelas, saya ditahan 2 tahun.
Sayangnya langsung dipublikasi banyak. Gitu loh.
Masih sayang ya kita.
Oke, tapi ada sebenarnya pihak-pihak yang sangat menikmati sekali hal yang terjadi saat ini di Indonesia ya.
Tentunya mereka yang memiliki bisnis narkoba yang berada di dalam.
Satu hal, satu poin buat beliau.
Sekarang beliau sudah memperhatikan korban.
Tadi bicara korban sekian.
Saya suka sekali yang dia sampaikan.
Masyarakat sudah waktunya memperhatikan korban.
Jangan hanya pelaku saja yang diperhatikan.
Nah makanya, tapi sekarang kita harus memberikan perhatian kepada pelaku, memastikan hal itu tidak berlanjut lebih jauh.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News akhir pekan.
Masih bersama tiga narasumber saya.
Ada Haris Azhar, kemudian ada Pak Slamet Pribadi dari BNN dan juga ada Ibu Lili Siregar dari LPSK.
Ada Pak Kombes Martinus Sitompul dari sambungan telepon dari Kabag Penerangan Umum Divisi Humas Polri.
Bu Lili, kalau misalnya sekarang khusus untuk kasus ini.
Bisa tidak nanti LPSK memberikan pendampingan untuk memastikan bahwa ini bukan kriminalisasi?
Untuk memilah ini pidana murni atau kriminalisasi.
Jadi untuk mengamankan posisi Mas Haris juga.
Pertama saya mau sampaikan mungkin begini, bahwa apa yang di.
Kayaknya kesel banget gitu. Aduh, LPSK teknis banget gitu ya.
Karena pertama kan perlindungan itu kan sifat sukarela.
Ada beberapa contoh case misalnya kita datang, kita raih, lalu keluarga bilang kita nggak butuh LPSK.
Nah, kalau kemudian ternyata bilang oke, maka LPSK akan membantu untuk membuat surat.
Karena ini memang disyaratkan.
Di undang-undang di pasal 29 juga disyaratkan, di pasal 28 disyaratkan misalnya.
Nah, lalu kemudian kalau ini sudah dibikin sama Mas Haris atau timnya.
Di Kontras, ya kan. Lalu kita akan memberitahukan kepada seluruh institusi di mana kasus dia berada.
Maka setiap waktu kapan pun diambil keterangannya, LPSK harus mendampingi untuk itu.
Dan surat untuk ini juga kita sampaikan.
Jadi tidak sekedar pendampingan, ketika kasusnya ini kita amati.
Lalu kemudian kita mencoba membuat analisa hukum, kita akan komunikasikan.
Apakah dengan TNI, dengan BNN, atau dengan Mabes Polri.
Atau kalau ternyata bergulir sampai ke kejaksaan dan ke pengadilan.
Maka juga pendapat hukum LPSK itu akan diberikan untuk itu.
Jadi tidak sekedar hanya apa ya mendampingi lalu pulang, tidak seperti itu.
Jadi bukan seperti pemadam kebakaran.
Hanya memang ketika ada surat permohonan, tapi itu sembari berjalan.
Jadi tidak serta-merta surat dulu baru kita ujuk-ujuk, enggak.
Ini kan soal meraih ya, karena memang sudah dikembangkan juga bahwa LPSK bisa memberikan perlindungan seketika.
Sebelum permohonan itu diajukan, tetapi juga harus syarat untuk kelengkapan administrasi dipenuhi.
Tapi pembicaraan dengan antara LPSK dengan Mas Haris sudah ada belum sih?
Cuman kemarin mungkin pertemuan resminya kepada salah satu pimpinan yang ditunjuk itu mungkin tertunda.
Jadi saya pikir mungkin dalam minggu ini akan kita follow up.
Karena hari ini sebenarnya teman-teman juga memastikan melihat siaran ini.
Apa sih update terakhir? Apakah Mas Haris mungkin bisa komunikasi lagi?
Atau mungkin saja teman-teman lain misalnya untuk ini suratnya Bu Lili misalnya kan.
Jadi kita bisa mensegerakan untuk itu.
Takutnya datang ditolak.
Iya. Enggak, kan sudah informal, saya sudah bilang oke. Iya.
Sudah ya, sudah berarti oke.
Dan itu berarti juga memastikan bahwa ini benar-benar mengawal ini pidana ataukah kriminalisasi.
Itu juga yang akan dilihat oleh LPSK.
Iya, karena kan begini, kalau kemudian ini diteruskan ke ranah hukum.
Ini akan mempunyai dampak buruk kepada masyarakat lain.
Wah, seorang Azhar Hasan yang dianggap sebagai tokoh gitu.
Oleh masyarakat, apalagi kita yang tidak punya apa-apa gitu.
Padahal mereka juga secara bisik-bisik tadi juga bikin surat ke LPSK.
Misalnya tentang apa yang dialami oleh keluarganya.
Oleh yang bersangkutan terkait dalam beberapa case yang berhubungan dengan narkotika itu.
Jadi kita ingin memastikan bahwa paling tidak.
Apa yang diharapkan pemerintah?
Adanya lembaga perlindungan saksi untuk melindungi, memberikan keamanan.
Itu juga menjamin masyarakat untuk mau memberikan keterangan.
Karena ada lembaga ini harusnya ada untuk itu.
Nah itu dia, karena memang tidak mungkin bisa bergerak aparat juga.
Kalau misalnya tidak ada informasi masyarakat kan Pak Slamet?
Sekarang kalau misalnya BNN meminta informasi.
Itu benar ya, sudah dijamin tidak akan dilaporkan?
Di dalam undang-undang narkotika, pelapor itu harus dilindungi secara hukum.
Nah, itu maksudnya yang kategori pelapor yang dilindungi secara hukum yang bagaimana, Pak?
Pelapor yang informasinya konkret.
Informasi yang konkret itu jadi apa saja?
Misalnya saya mau melapor nih, apa saja yang harus saya bawa dan yang dinilai konkret oleh BNN?
Itu ada unsurnya di situ.
Kapan itu harus jelas.
Kalau misalnya ada pencurian dilakukan oleh masyarakat Jawa Timur misalnya.
Tapi kalau misalnya ada pencurian di daerah, saya nunjuk Jawa Timur itu contoh.
Karena rumah saya Jawa Timur.
Misalnya ada pencurian di gang A.
Pelakunya berbaju merah.
Itu agak jelas.
Tapi ketika bahasanya bahasa terlalu umum, mungkin kita harus konfirmasi, rekonfirmasi lagi. Gitu.
Dan itu dilakukan secara tertutup itu tadi?
Sebaiknya secara tertulis.
Memang laporan kasus narkotika itu membahayakan bagi pelapor.
Membahayakan bagi pelapor.
Nah, tapi masih ada hal yang masih mengganjal sebenarnya.
Tapi kenapa laporannya pencemaran nama baik sih Pak Slamet?
iya makanya saya bedanya apa
Simpan 2 tahun.
Kemudian siapa itu umum.
Kapan, di mana belum ada.
Bagaimana caranya belum ada di situ.
Kemudian belum disalurkan secara resmi kepada kami misalnya sebagai pihak penerima laporan.
Langsung di blast menjadi viral.
Ya tentu beda unsurnya.
Kenapa? Lebih kentara, lebih kerasa malunya gitu.
Nanti kita lihatlah bagaimana unsur pidananya.
Kita disimpan selama 2 tahun misalnya, kemudian langsung diviral.
Kalau misalnya Kang Aris kenal dengan kami di BNN, terus kemudian teman-teman di kepolisian, teman-teman di.
Langsung ini ada informasi seperti ini deh.
Tolong sampaikan kalau ke saya misalnya, misal ke
Jaminan kalau misalnya saya memberikan informasi dan ditindaklanjuti itu berapa persen sih Pak Slamet?
Ya kalau yang memberikan Pak Aris kan.
Kalau misalnya begini, diberikan kepada kami 2 bulan sebelum eksekusi.
Freddy itu akan diperiksa habis.
Akan kita periksa habis saat itu ya, seandaikan.
Nah ini sekian jam detik-detik detik terakhir.
Tapi kalau sekarang ya hanya beliau aja yang diublek-ublek.
Freddy ini udah nggak bisa.
Itu sudah diperhitungkan juga, Mas Haris?
saya kalau menurut pak aris ya
Meminjamkan informasi selama 2 tahun enggak.
Jadi saya begini, ada beberapa hal.
Saya sudah sering sampaikan, tapi saya sampaikan lagi malam ini.
Satu, saya ikuti apa yang dibilang Freddy.
Coba cek di kuasa hukum saya atau di apa namanya pledoi.
Belakangan pledoinya ditemukan.
Ditemukan lewat, lewat ya, ingat ya.
Sampai hari ini pledoi tersebut tidak tersedia untuk publik.
Nah, media.com tersebut mendapatkannya dengan cara apa namanya, bukan lewat satu fasilitas publik.
Oke ya, clear ya. Tapi menurut media itu ditulis tidak ada nama-nama yang disebut. Yang disebut.
Tapi saya mau bilang begini, 1,5 tahun yang lalu saya coba cari itu pledoi, tidak diberikan.
Kita cari putusan kasus Freddy di pengadilan, di website pengadilan tidak tersedia.
Pertanyaan saya mau berhenti di situ. Ada apa ini dengan pengadilan?
Kok berkas tersebut yang harusnya milik publik tidak tersedia.
Karena biasanya yang lain-lain juga bisa dilihat.
Saya berasumsi nakal lah misalnya begini.
Oh, memang ini informasinya nggak kredibel karena verifikasi saya membuktikan itu.
Tetapi kan tidak tersedia. Oke.
Lalu saya coba cari tahu kuasa hukumnya.
Ternyata kuasa hukumnya sampai hari ini tidak ada yang bisa menemukan.
Saya belum ketemu kemarin di salah satu TV swasta lainnya ada kuasa hukumnya.
Ternyata kuasa hukum hanya untuk
Proses penuntutan, pemeriksaan di kejaksaan ataupun di pengadilan.
Lawyernya lain lagi.
Sampai hari ini tidak muncul.
Saya telepon kantornya 3 kali dalam 3 hari yang berbeda.
Tidak ada yang menjawab.
Sudah pernah Anda datangi?
Teman-teman media belakangan cerita sama saya ada yang sudah coba cari, tidak ketemu.
Ada apa dengan ini kasus Freddy?
Nah, jadi saya juga profiling dalam 2 tahun itu.
Muncul kasus Serma S.
Makin kelihatan lagi.
Barang yang 1,4 juta Pil. pil.
Ini dahsyat kasus ini gitu.
Masuk di tengah-tengah itu ketemu Freddy, saya adalah masa-masa kampanye politik.
Saya selalu bilang begini analoginya.
Rejim SBY sedang beres-beres meja.
Anda mau bawa kasus ini ke rezim itu.
Rejim yang baru namanya rejim Joko Widodo dan Yusuf Kala.
Saya lihat gimana kemampuan politik hukumnya.
Hanya tidak dalam kurun 6 bulan pecah peristiwa KPK versus Polri.
Saya lihat, wah, resolusi konfliknya luar biasa tidak terkontrol.
Anda mundur lagi.
Saya sama teman-teman Kontras coba baca putusan-putusan yang terkait dengan narkoba.
Banyak yang tidak terkoneksi.
Banyak tidak nyambung.
Menyebut bea cukai.
Betul, tidak ada follow up soal bea cukai.
Kasus Serma S.
Pada Serma S saja.
Sermais bekerja institusinya apa?
Siapa yang kasih dia perintah?
Ya kan, tidak di follow up.
Nah, saya profiling itu semua.
Oh, memang gitu.
Dan itu 2 tahun.
Lalu saya tidak punya keyakinan.
Saya tidak punya keyakinan pada institusi negara.
Misalnya pada Polri.
Atau pada jalur jalur resmi.
Kontras itu didirikan tahun 98.
Tahun kami berdiri.
Itu mungkin sudah ada ribuan surat kami kirim ke.
Ke DPR, ke polisi, ke Puspom TNI ya.
Dari ribuan respon kami.
Hanya sedikit yang direspon.
Dari sedikit yang direspon.
Hanya sedikit yang ada kemajuan.
Dari lebih sedikit yang ada kemajuan.
Lebih sedikit lagi yang bisa sampai ujung.
Dari yang sangat sedikit bisa sampai ujung.
Lebih sedikit lagi yang bisa diselesaikan.
Lebih sedikit lagi yang dapat keadilan.
Ada polisi barangkali ya.
Tentara melakukan kekerasan di atas di jalanan.
Yang dituduh sumir itu.
Anda akhirnya memilih dirilis saja. Saya.
Saya melihat dilema ini.
Saya ingin negeri ini.
Bangsa ini memiliki satu pemerintahan.
Saya setuju dengan usulan Pak Slamet.
Bahwa kita punya sistem ini, sistem itu.
Tetapi masyarakat juga punya perasaan yang sama dengan saya.
Makanya sedikit saya mau tambahkan di sini.
Itulah gunanya kami di.
Dia yang menjadi pemain tengah.
Informasi dari masyarakat yang kurang apanya Pak?
Nah, itu kami yang terima.
Kami yang kembangkan.
Kami ambil resiko di situ.
Kami luangkan waktu kami. Gitu.
Nah, itu yang kami coba olah.
Yang kadang-kadang memang tidak bisa dipenuhi sempurna.
Nah, ketika mekanisme ini kami tahu tidak bakal menindaklanjuti.
Ya kami tempuh cara lain.
Karena taruhan kami.
Bukan soal prosedur saja.
Ini ada situasi yang besar.
Nah, ini yang harus.
Dengan cara yang lain.
Dan menurut saya kalau kita bicara ke publik.
Publik ini bagian dari bangsa ini.
Dan mereka berhak tahu.
Mereka berhak tahu.
Dan institusi-institusi ini adalah institusi milik publik.
Masih bersama kami?
Masyarakat sekarang bagaimanapun harus diakui.
Dan juga Anda pasti melihat.
Perkembangan selama ini.
Mereka sekarang melihat ini ada kriminalisasi.
Sekalipun Polri sudah mengatakan.
Ini bukan kriminalisasi.
Tapi bagaimana memastikan
Agar kepercayaannya tidak tergerus sekarang, Pak Martinus?
Dan bagaimana memastikan bahwa
Saya masyarakat umum yang memberikan informasi kepada Polri.
Dan informasinya ditindaklanjuti.
Ya, saya kira media dalam hal ini.
Cnn juga kan harus memberikan pencerahan kepada publik ya.
Dalam hal judul.
Murni hukum atau kriminalisasi.
Kriminalisasi sudah dijelaskan.
Kalau kita buka lagi.
Literatur yang ada.
Itu apabila tidak ada pasal-pasalnya.
Tapi ini jelas ada menggunakan 310.
Dan kemudian Undang-Undang ITE.
Dan tentu ini adalah bagian dari.
Konsekuensi hukum dari masyarakat yang berdemokrasi.
Yang bebas untuk melakukan berpendapat.
Tetapi dalam bebas berpendapat itu.
Harus juga memiliki tanggung jawab.
Bisa tanggung jawab sosial.
Tanggung jawab politik.
Tanggung jawab hukum.
Nah, di sinilah letaknya ada tanggung jawab.
Tanggung jawab sosial.
Tanggung jawab hukum bagi masyarakat.
Apabila menginformasikan yang.
Katakanlah tadi sumir.
Nah, bagi apa pertanyaan tadi.
Oleh Mbak Putri.
Tentu informasi-informasi dari masyarakat.
Itu sangat kita butuhkan.
Awal kita sampaikan bahwa ini masukan.
Kita lakukan penelusuran.
Dan itu adalah bagian dari.
Untuk masukan bagi.
Instansi-instansi yang ada.
Bagi kita setiap informasi.
Surat kaleng pun.
Itu kita tindak lanjutin.
Apabila ada masuk ke.
Divisi Propam atau Irwasum.
Atau ke Kapolda.
Atau ke bagian humas sekalipun.
Kami menerima pengaduan-pengaduan masyarakat.
Yang kemudian kami teruskan.
Memang kami terbatas.
Atau melakukan penelusuran.
Karena kami kemudian akan menyerahkan.
Kepada mereka yang.
Bertanggung jawab dalam hal ini adalah.
Tentu kami juga.
Untuk memberikan pengaduan-pengaduan.
Untuk memberikan informasi informasi tersebut.
Dan seperti apa yang disampaikan Pak Selamat.
Informasi-informasi itu bisa.
Memiliki lebih dalam makna.
Ada saksi di situ.
Itu kan lebih memudahkan.
Itu lebih membuat terang.
Informasi informasi yang disampaikan.
Iya, Pak Martinus.
Sekalipun sekarang resikonya adalah.
Ketidakpercayaan dari masyarakat.
Terhadap institusi Polri?
Saya kira kita harus percaya.
Negara yang ada.
Masing-masing negara ini adalah.
Hal melakukan pengaturan-pengaturan.
Apa yang kita lakukan.
Itu sesuai dengan norma-norma.
Pengaturan-pengaturan itu penting.
Supaya ada tatanan.
Di dalam kehidupan kita.
Berbangsa dan bernegara.
Kita negara demokrasi.
Di mana hukum di atas segala-galanya.
Dan itu menjadi acuan.
Tentu kita juga perlu.
Untuk pemenuhan kebutuhan hidupnya.
Itu adalah bagian.
Dari institusi negara.
Atau memanggil Mas Haris?
Dalam proses penyelidikan.
Nanti apabila kami dapat informasi.
Nanti kami akan.
Sampaikan ke publik.
Sudah bergabung bersama kami.
Melalui sambungan telepon.
Terakhir Bu Lili.
Apa yang akan dilakukan LPSK?
Berkenan untuk kita beri perlindungan.
Lalu kemudian memenuhi syarat.
Yang disyaratkan oleh undang-undang.
Bukan LPSK mensyaratkan.
Tapi undang-undang mensyaratkan.
Dan kemudian kami akan memastikan bahwa.
Misalnya oleh Haris.
Akan diberi pendampingan oleh LPSK.
Kalau melihat kasus yang ada.
Kami memang menjaga ini.
Agar masyarakat juga tidak menjadi khawatir.
Tidak malah menjadi mundur.
Lalu kemudian undang-undang memandatkan juga.
Bahwa orang-orang yang tidak sekedar pelapor.
Tapi juga yang memiliki informasi.
Dengan itikat baik.
Itu yang akan diberikan perlindungan hukum.
Nah, jadi kami akan melaksanakan.
Langkah-langkah itu berikutnya.
Kalau kasus ini kemudian akan berjalan.
Sampai ke pengadilan.
Kalau ternyata memang tidak bisa.
Di SP3, Pak.
Atau di apa.
LPSK akan terus mengawal kasus ini.
Jadi langkahnya itu ke arah sana.
Kita lihat terus perkembangannya.
Bu Lili sudah di sini.
Selamat berjuang, Mas Haris.
Dan juga teman-teman di Kontras.
Sama-sama berjuang lah.
Sama-sama berjuang ya Pak.
Selamat juga buat untuk Pak Buas.
Perkembangannya lebih lanjut.
Tadi sudah disampaikan juga oleh Komus Martinus Sitompul.
Bahwa masih penyelidikan masih berlangsung?
Terhadap pelaporan terhadap Haris Azhar.
Tapi sudah disampaikan juga oleh Haris Azhar.
Baru saja bahwa ia terbuka.
Dan siap memberikan data.
Apa pun oleh institusi yang membutuhkan.
Institusi penegak hukum tentu saja.